Kita awali dari informasi pertama.
Pengemudi transportasi online di Kota Bandung.
Mendapat intimidasi sejumlah orang tak dikenal.
Di kawasan Ciumbuleuit Rabu petang.
Hingga kini petugas Polrestabes Bandung.
Masih melakukan penyelidikan terkait peristiwa tersebut.
Aksi perusakan dan intimidasi yang dialami oleh
Para pengemudi angkutan taksi online di Kota Bandung tersebut
Terjadi di kawasan Jalan Ciumbuleuit, Kota Bandung.
Para pengemudi yang tengah mengantarkan penumpangnya.
Serta manggal menunggu calon penumpang.
Dihadang oleh sejumlah orang tidak dikenal.
Yang diduga merupakan pengemudi angkutan konvensional.
Mereka memaksa para pengemudi angkutan online.
Untuk berhenti dan menurunkan para penumpangnya.
Bahkan telepon genggam salah seorang pengemudi angkutan online dirampas.
Sejumlah orang tersebut juga sempat menendang.
Dan merusak mobil salah satu pengemudi taksi online Edwin.
Setelah jemput, ada yang melempar batu.
Setelah ngerem ternyata.
Sudah tinggal dia kerja.
Ya, mumpung.
Kendaraan ada penumpang.
Saya langsung jalan aja lah.
Yang penting penumpangnya dulu lah selamat.
Kalau mobil mah kan nggak seberapa ya.
Sementara sesaat setelah peristiwa ini terjadi,
Petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Langsung mendatangi lokasi kejadian.
Dan meminta keterangan sejumlah saksi serta korban.
Ada beberapa kejadian.
Yang korbannya adalah taksi online dari Grab.
Dan ternyata kejadian ini.
Saya sangat memprihatinkan.
Dan tentunya akan kita usut sampai tuntas.
Aksi perusakan yang dilakukan oleh orang tidak dikenal.
Terhadap taksi online terjadi di sejumlah lokasi di Bandung.
Pada Rabu pagi hingga petang kemarin,
Ribuan pengemudi transportasi konvensional.
Menggelar aksi mogok beroperasi.
Menyusul adanya pencabutan pelarangan.
Freddy Bangun, Bandung.